Sesuai dengan perintah pimpinan kepada kami.
Yaitu untuk mendata seluruh warga masyarakat yang ada di wilayah hukum kami.
Dan untuk mendata kembali mereka mudik.
Sehingga pada saat mereka kembali nanti kita sudah mengantisipasi apa yang harus yang kita lakukan.
Tak hanya di Tanjung Duren, warga Sawah Besar Jakarta Pusat juga menolak keras.
Para pemudik yang akan balik ke wilayahnya jika tak menyertai surat keterangan bebas COVID-19.
Warganya pun beramai-ramai memasang spanduk berisi imbauan di sejumlah titik.
Selain harus menyertakan
Para pemudik juga diminta oleh warga setempat agar menjalankan isolasi mandiri.
Sesuai dengan waktu yang ditentukan petugas kesehatan setempat.
Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin.
Saya mewakili warga Karanganyar Kartini.
Kecamatan Sawah Besar.
Menghimbau kepada seluruh warga pendatang.
Yang dari kampung kedatang ke Karanganyar saat ini.
Khususnya harap mempunyai prokes kesehatan.
Balik dari kampung mau masuk ke
KP kudu.

Kita udah capek bener dengan COVID ini.
Jangan sampai ada yang tertular.
Pendataan warga yang kembali dari mudik akan dilakukan oleh pihak kelurahan.
Berkoordinasi dengan petugas Satgas COVID-19 Kecamatan Sawah Besar.
Liputan CNN Indonesia.